Masih dari Jawa Timur, 4 dari 4 kabupaten di Pulau Madura adalah 4 dari 5 daerah termiskin di Jawa Timur.
Faktor alam kerap dianggap sebagai penyebabnya.
Ya, namun ternyata berdasarkan dari penelitian, alam Madura justru menyimpan potensi besar untuk mengentaskan kemiskinan.
Puluhan tahun menjadi kawasan tertinggal, bisakah Madura lepas dari jerat kemiskinan?
Berikut kita simak liputannya.
Faktor alam kerap disebut sebagai penyebab kemiskinan di Madura.
Madura tidak banyak memiliki lahan subur dan hijau seperti Pulau Jawa.
Namun dibalik itu semua, Madura memendam banyak potensi.
Madura adalah pemasok utama garam nasional dan memiliki sejumlah kawasan yang berpotensi dikembangkan untuk pariwisata.
Tetapi mengapa berbagai potensi ini belum tergarap secara optimal untuk membantu mengakhiri kemiskinan di pulau ini?
Penyebab kemiskinan itu ada tiga ya.
Ada natural, kemudian struktural.
Kemudian yang ketiga adalah natural, struktural, dan kultural, budaya.
Nah, bagi saya sebetulnya yang perlu kalau kultural mungkin agak tidak.
Kalau dari masyarakatnya secara budaya itu justru Madura itu punya semangat yang lebih.
Salah satunya itu ada ini.
Jadi berbantal ombak dan berselimutkan angin.
Artinya menunjukkan sebuah kegigihan orang Madura.
Secara ekonomi makro, pendapatan daerah adalah penjumlahan konsumsi, investasi, belanja pemerintah, dan selisih antara ekspor dan impor.
Konsumsi di Madura dianggap masih minim.
Faktor pendapatan yang masih mendekati garis kemiskinan menjadi penyebabnya.
Investasi yang minim.
Dipengaruhi oleh social cost yang tinggi di Madura.
Sebagai contoh, masih banyak penutupan jalan oleh warga setempat untuk mendapatkan dana tidak resmi.
Penutupan akses transportasi untuk kegiatan ekonomi mikro seperti pasar tumpah.
Serta tingginya angka kriminalitas di Pulau Madura.
Antara lain bahwa kejahatan konvensional di sana masih tergolong tinggi.
Yaitu antara lain curat, narkoba, curanmor.
Nah, ini menempati urutan yang cukup signifikan dalam rangka.
Kita menuangkan itu dalam suatu data.
Nah, kejahatan-kejahatan ini tentunya berhadapan langsung dengan apa yang dirasakan oleh masyarakat itu sendiri.
Kami melihat bahwa pencurian dengan pemberatan ini antara lain ada pencurian ternak, pencurian hewan, maupun pencurian di waktu malam.
Ini juga menempati semua kabupaten yang ada di daerah 4 kabupaten yang ada di Pulau Madura.
Ini menempati urutan yang cukup tinggi.
Kemudian curanmor ini hanya ada satu wilayah yang signifikan tinggi sekali.
Dibanding dengan wilayah yang lain.
Nah, dua kena kita. Acara.
Fenomena sosial semacam ini sering dianggap sebagai wajah Madura.
Yang membuat para investor urung berinvestasi di Pulau Garam ini.
Kandasnya peluang investasi berarti kandas pula peluang peningkatan ekonomi.
Penyerapan tenaga kerja, dan peningkatan kesejahteraan.
Pembangunan itu problem mendasarnya adalah masalah pendidikan dan kesehatan.
Kalau pendidikan bagus.
Maka kemudian otak dibentuk menjadi lebih bagus.
Maka kreativitas menjadi lebih tinggi.
Itu yang kemudian.
Bukan karena Madura menjadi kereta tidak tinggi.
Tapi kulturnya juga menjadi bagian penting solusi itu.
maka ini kita besar besaran dua ribu delapan belas itu sekolah vokasional di madura
pariwisata berpotensi menggerakkan perekonomian madura

Pariwisata berpotensi menggerakkan perekonomian Madura.
Kawasan pariwisata yang mengedepankan kenyamanan dan
Keramahan bisa mendorong masyarakat lokal untuk mengubah stigma negatif di Madura.
Bagi saya, menurut saya satu adalah pariwisata.
Pariwisata itu selain multiplier efeknya itu tinggi.
Multiplier efeknya tinggi secara ekonomi.
Yang kedua adalah untuk memperbaiki tadi.
Yang terkait habit yang menimbulkan social cost.
Sebuah dunia pariwisata.
Wisata itu menuntut orang untuk bisa bersifat humble, untuk bisa bersifat terbuka, ramah, dan sebagainya.
Nah, ketika itu orang sudah paham adanya manfaat dari pariwisata.
Itu otomatis menjadi pull factor atau faktor penarik orang untuk melakukan itu.
Pembangunan sumber daya manusia berbasis potensi lokal yang sudah ada.
Ditambah dengan peluang pengembangan pariwisata sebagai ekonomi kreatif di Madura.
Bisa menjadi jalan utama mengentaskan kemiskinan di Madura. Wida Subianto, Madura.